Gue itu senang di klub fotografi dan gue gak akan mau keluar.
Enak aja lo pasti sengaja kan ikut klub fotografi gara-gara lo mau deket-deket sama Vino, ya kan?
Apaan sih? Gue gak pernah ya deketin Vino. Yang ada Vino deketin gue.
Eh, lo sok kegeeran banget ya.
Sampai lo berani deket-deket sama Vino lagi, gue bakalan abisin atau.
Nah, ini dia nih hasil karya gue. Tuh lihat dong.
Lucu banget ya, lihat deh.
Background sama pencahayaan depannya pas gitu.
Wah, bisa aja lo Dan dapet momen kayak begini.
Nah, Nad, itu sekarang jadi tugas lo.
Lo harus nangkep momen-momen orang secara detail, oke?
Gitu ya, Kak. Iya, sip.
Kabar lo sama Fanya gimana? Baik-baik aja kan?
Sebenernya Vanya tuh ceweknya siapa sih?
Aku sih dari dulu emang gak pernah deket sama Kak Fanya.
Soalnya aku gak mau aja orang anggap aku sebelah mata.
Pacarnya? Gak tahu. Udah punya kali.
Nah.
Lu gak baik lu deket-deket sama Nadia.
Lah, pasti lagi pada ngomongin gue ya?
Ih, gue kan emang kutu. Kutunggu jomblomu.
Asik.
Oh iya Dan, tugas kita selanjutnya apaan?
Gue masih satu tim kan sama anakan ini?
Ya terserah Nadia sih, kalau misalkan Nadia masih mau sama lu, ya gue sih fine-fine aja.
Kayaknya sih emang dia maunya sama gua.
Soalnya gue itu paling sabar buat ngajar dia.
Dia ini kan gaptek, on off kamera nggak tahu.
Tombol shutter kamera juga nggak tahu.
Itu apaan sih? Gue tuh udah suka fotografi dari dulu. Jangan sotoy deh sama gue.
Ya udah, kalau gitu kita kerjain tugas selanjutnya ya.
Den, duluan ya.
Hah? Lo juga?
Jangan lupa ya minggu depan ya. Jangan lupa ya.
Sore habis pulang sekolah, ketemu yuk.
Vin, lo tuh kenapa sih suka banget gangguin gue sama Alden?
Oh, lo ada rasa sama dia?
Enggak, apaan sih? Kepo banget.
Lagian menurut gue, Aldan itu gak mungkin suka sama lo.
Lo itu bukan tipenya dia.
Kalau dia deketin lo, menurut gue ya pasti ada maksud lain.
Ih, lo tuh kenapa sih? Sama aja kayak Kak Vanya.
Bukannya lo yang underestimate. Gue kasih tahu yang bener malah nggak percaya.
Itu kan Kak Vanya. Ngapain dia di situ?
Kok kayak ada yang ditunggu ya?
Wah, bahaya nih. Daripada antara ada perang dunia terhebat abad ini.
Nat, kita pindah ke sana yuk.
Kita kan mau ke sana. Yuk kita ke situ.
nggak apa apa sana aja lebih bagus
Gue mau capture muka lo pakai kamera gue.
Biar bisa gue pandangin tiap hari gitu.
Nyak perhatiin ngelamun aja. Lagi galau.

nanti kalau kedengeran sama nadia gimana
Banget sih, enggak kok enggak. Jadi cowok yang namanya Alden yang Nadia suka itu ternyata suka sama
Tumben nyamperin gue. Ada apa nih?
Sebenarnya sih gue ada perlunya sama apanya, Nat.
Nah, itu dia Vanya.
Far, lo jadi bareng gue kan?
Tapi kalau lo mau bareng sama Nadia juga gak apa-apa kok.
Oh, enggak.
Udah lu bareng gue aja.
Nanti juga gue ketemu Nadia lagi kok di klub fotografi.
Udah ya, Van.
Ntar kita terlambat lagi.
Tumben lu gak ke kantin.
Biasanya jam segini lu udah ngejogrok di kantin.
Biar gue tebak.
Pasti lu dibawain bekal sama mak lu.
Dan isinya dodol sama tape uli.
Lo beberapa hari ini kayaknya beda deh.
Jadi pendiam, jutek, bukan lo banget kayaknya.
Eh, jangan sok akrab deh sama gue.
Siapa juga yang sok akrab?
Sebenarnya gue ngajak ngobrol lu tuh.
Ada tujuan yang lebih penting.
Adrian lagi deketin dia ya?
Jangan pernah sebut-sebut nama Vanya depan muka gue lagi.
Gue gak suka.
Emang susah sih.
Kalau kakak beradik.
Bebuyutan kayak gitu.
Lo mau nggak jadi model gue?
Itu kan Kak Fanya.
Ngapain dia di situ?
Ngurusin urusan orang aja lo.
Karena lo malu, makanya lo ngendap-ngendap.
Gak boleh lewat gitu aja.
Lo harus janji dulu sama kita kalau lo bakal keluar dari klub fotografi.
Ih, lo kadang-kadang gak nyambung deh, Gin.
Udah diem aja gak usah dibahas.
Gue juga gak tahu.
Hai, denger ya, gue itu senang di klub fotografi.
Dan gue gak akan mau keluar.
Lo pasti sengaja kan ikut klub fotografi gara-gara lo mau deket-deket sama Vino.
Gue gak pernah ya deketin Vino.
Eh, lo sok kegeeran banget ya.
Lo berani deket-deket sama Vino lagi, gue bakalan abisin atau.
Enggak ini.
Kamu kalau di sekolah tuh yang rapi.
Wah, mesra banget.